Sebanyak 192 juta pemilih akan menggunakan hak pilihnya dalam pemilu 2019 kali ini.
Kursi presiden dan wakil presiden serta lebih dari 20 ribu kursi parlemen ikut diperebutkan.
Di tengah situasi politik yang panas ini,
Sudahkah Anda menentukan dengan cermat calon presiden dan wakil rakyat ke depan?
Sebelum menggunakan hak pilih Anda.
Mari kita saksikan kembali penjelasan koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma berikut ini.
Aduh, pilih yang mana ini? Saya semakin bingung jujur menjelang hari pencoblosan. Karena apa? Karena melihat nama caleg yang sangat banyak. Tapi jujur deh,
Rasa-rasanya di tahun politik ini kita memang terlalu banyak memfokuskan waktu kita terhadap pilpres.
Padahal di sisi lain ada pilihan nama caleg yang juga sangat banyak yang harus kita pilih.
Tahukah Anda ada sekitar lebih dari 7.900 caleg yang akan berebut kursi di DPR RI?
Ini juga belum termasuk ada sekitar 807 caleg DPD yang juga ikut berkompetisi.
Daerah pemilihan total ada sekitar 2.500 dapil di seluruh tingkatan.
Rinciannya, ada sekitar 80 dapil untuk tingkat DPR RI.
Kemudian 272 dapil untuk DPRD provinsi.
Dan 2.206 dapil untuk tingkat DPRD Kabupaten Kota.
Dan ini juga belum termasuk ada 34 daerah pemilihan untuk anggota DPD.
Terus gimana dong dengan jumlah kursinya?
Nah, kalau sudah mantap maju sebagai caleg, harus.
Kenapa? Karena jumlah kursi di parlemen sangat terbatas.
Yuk kita lihat rinciannya.
Nah, untuk di DPR RI hanya tersedia 575 kursi saja.
DPRD Provinsi sekitar 2.207 kursi.
Kemudian di level DPRD Kabupaten Kota hanya sekitar 17.600-an.
Jadi kalau di total-total itu sekitar 20.300-an kursi yang tersedia di parlemen untuk semua tingkatan.
Ini juga ditambah sekitar 136 kursi untuk anggota DPD.
Nah, ini juga menjadi hal yang harus Anda
Perhatikan saat akan menggunakan hak pilih.
Ada 81 caleg ekskoruptor yang ikut dalam pileg kali ini.
Caleg maju ke tingkat DPRD provinsi.
Caleg maju ke tingkat DPRD Kabupaten Kota.
Dan 9 caleg ke tingkat DPD.
Nah, ini dia ada tiga partai politik teratas dengan jumlah caleg ekskoruptor terbanyak.
Yang pertama adalah Hanura, 11 orang.
Kemudian Golkar dan Demokrat 10 orang.
Dan Partai Berkarya 7 orang.
jadi sekian banyak
Banyak partai politik yang ikut berkompetisi dalam pileg kali ini.
Hanya dua partai saja yang bersih dari caleg ekskoruptor, yakni Nasdem dan PSI.
Nah, Anda juga harus identifikasi kertas suaranya ya.
Ada 5 kertas suara yang harus dicoblos.
Untuk DKI Jakarta hanya 4 kertas suara saja.
Abu-abu untuk presiden dan wakil presiden.
Warna merah untuk DPD RI.
Warna kuning untuk DPR RI.
Warna biru untuk DPRD provinsi.
Dan warna hijau untuk DPRD Kabupaten Kota.
Dan ini dia tahap.

Semakin mantap memilih atau justru malah tambah bingung?
Nah, seperti apa pun situasi hati Anda,
Tampaknya kita sepakat bahwa satu suara tentu akan sangat berguna untuk menentukan masa depan bangsa dan negara kita.
Mudah-mudahan nanti kita dapat presiden dan juga wakil rakyat yang jujur dan amanah ya.
Ya nggak bolos-bolos lah waktu rapat paripurna.
Nah, ini yang juga tidak kalah penting, memilihlah dengan cermat, melihat rekam jejak dan tanpa paksaan.
Miladia Rahma, Februantoro, Jakarta.